Kementerian Perindustrian mengharapkan pemerintah dan BUMN bisa belanja pada produk dalam negeri dan mengurangi ketergantungan pada produk impor.
Pengeluaran pada produk lokal mampu menggerakkan ekonomi di dalam negeri.
Simak liputannya berikut ini.
Kementerian Perindustrian bertekad semakin menggaungkan program peningkatan penggunaan produk dalam negeri P3DN.
Menurut Menperin Agus Gumiwang Kartasasmita, dalam kunjungannya di Akademi Komunitas Industri Tekstil dan Produk Tekstil Solo Jumat siang,
Langkah strategis ini dinilai dapat membangkitkan kembali gairah usaha bagi
Pelaku industri di tanah air yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Ini juga sejalan dengan kampanye yang tengah digencarkan oleh pemerintah, yaitu Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Selain berkunjung ke Akademi Komunitas Industri Tekstil dan Produk Tekstil,
Agus Gumiwang juga berdialog dengan para peserta bimbingan teknis penghitungan tingkat komponen dalam negeri TKDN di lokasi yang sama.
Menperin menyatakan potensi belanja pemerintah maupun BUMN sangat besar untuk dapat dibelanjakan produk dalam negeri.
Ditambahkan Agus, potensi belanja barang dan belanja modal pemerintah pusat pada 2021 mencapai Rp607,7 triliun.
Apalagi Presiden Joko Widodo kerap menekankan agar anggaran pemerintah dapat diprioritaskan untuk belanja produk dalam negeri.
Agus Gumiwang Kartasasmita yang juga Ketua Harian Tim Nasional P3DN memiliki tugas antara lain memantau penggunaan produk dalam negeri,
Sejak tahap perencanaan, melakukan koordinasi dan evaluasi.
terhadap pelaksanaan tugas agus gumiwang juga berdialog dengan para peserta bimbingan teknis penghitungan tingkat komponen dalam negeri tkdn di lokasi yang sama
agus gumiwang juga berdialog dengan para peserta bimbingan teknis penghitungan tingkat komponen dalam negeri tkdn di lokasi yang sama
agus gumiwang juga berdialog dengan para peserta bimbingan teknis penghitungan tingkat komponen dalam negeri tkdn di lokasi yang sama
Berat, tentu perlu ada peran dari pemerintah ya, untuk dalam tanda petik memberdayakan pelaku-pelaku usaha IKM ya, dengan produk-produk mereka agar bisa terserap. Sementara itu, salah satu UKM peserta bimbingan teknis penghitungan tingkat komponen dalam negeri TKDN Antonius Agung Nugroho.
agus gumiwang juga berdialog dengan para peserta bimbingan teknis penghitungan tingkat komponen dalam negeri tkdn di lokasi yang sama
agus gumiwang juga berdialog dengan para peserta bimbingan teknis penghitungan tingkat komponen dalam negeri tkdn di lokasi yang sama
Produk tekstil Solo bisa menjadi solusi atas banyaknya permintaan tenaga kerja ahli untuk industri tekstil dan produk tekstil TPT.
Apalagi AK Tekstil merupakan hasil kerjasama Kemenperin dengan Pemkot Solo, Asosiasi Pertekstilan Indonesia atau API Jawa Tengah, serta Solo Technopark.
Akatekstil Solo berdiri tahun 2015 dan diresmikan langsung oleh Presiden Joko Widodo dengan program pendidikan setara Diploma 2 yang terdiri dari 3 program studi.
Yaitu teknik pembuatan benang.
Teknik pembuatan kain.
Dan teknik pembuatan garmen.